Sungguh sangat membingungkan.
Kita sudah cari ke mana mana.
Tapi nggak ada.
Ini satu-satunya adalah.
Amirah diculik oleh Wewe Gombel.
Kita harus segera cari sebelum maghrib.
Karena kalau sesudah maghrib.
Jadi sekarang aku lagi ada di kuburan.
Yang paling keramat di kampung gua.
Ntar malah.
Pokoknya ini kuburan paling serem yang ada di sini, Wak.
Hah, lihat tua.
Ini kuburan paling angker di sini, Wak.
Lebih angker dari yang mana pun nih, Wak.
Memang kalau orang yang nggak punya nyali.
Nggak berani ke sini, Wak.
Cuma aku doang yang berani ke sini, Wak.
Kok di sini latihannya?
Biar orang nggak keganggu. Di sini kan sepi gitu loh.
Lah, Ade ngapain di sini?
Jadi yang tadi teriak Amira itu adek?
Iya, emangnya kenapa?
Ya udah, biar abang kawanin aja nyarinya ya.
Mas, saya ndak salah, Mas.
Ratih nggak usah takut, sampean aman.
Rati bawa masuk ke dalam.
Iya, Pak RW.
Masukin sepedanya sekalian ke dalam.
Ah, siap, Pak RW.
pak pak pak
Gak nemu, Pa.
Udah tanya ke sana ke sini gak ada yang tahu.
Mungkin gak sih kalau Bu Rahma tuh bohong?
Ya, siapa tahu Amira udah dijual.
Nggak boleh ngomong kayak gitu, Indra.
Kalau Bu Rama bohong, nggak mungkin sampai sekarang dia masih pingsan.
Sama Pak RW di kantor RW.
Ya sudah, saya mau ngabari yang lain dulu ya.
Pasti si Amira kejebak di gorong-gorong tuh.
Pak RW sama Mas Jono udah nyari keselokan, kagak ada.
Kalau dia kejebak di gorong-gorong, pasti kedengaran suara tangisnya.
Disuruh Pak RW kumpul di kantor RW sekarang.
Kalau ngasih informasi yang sopanan dong.
Masuk ke dalam.
Disuruh Pak RW kumpul di kantor RW sekarang.
Iya ya, mungkin aja, Mak. Ah, enggak mungkin, Mak. Kan ada Pak Haji.
Gak mungkin lah Pak Haji ngebiarin.
Pah, gimana kalau ternyata Amira nyebur ke kali?
Eh, di sini mana ada kali, Jenglot.
Iya, Ndra. Nggak bisa, di sini mana ada kali.
Bang, orang-orang pada ngumpul tuh di kantor RW.
Iya, Din, udah deh. Lo kesono deh, ya.
Muhid lagi nggak enak badannya.
Lagi sakit kepala nih.
Masa kita kagak ngumpul ke sana?
Aduh nyak tuh.
Kepala monyet leng-lengan.
muin istirahat dulu deh ya
Dek, udahlah, nggak ada di sini tuh.
Kan kita lagi nyari, makanya harus dipanggil terus.
Dek, ini abang kasih tahu dek ya.
Kalau dipanggil tiga kali nggak nyaut, berarti nggak ada di sini, Dek.
Oke guys, sekarang gue lagi bantu cariin anaknya tetangga gue yang hilang.
Loh, adek suka ngevlog juga?
Subscriber Ade udah berapa? Hah?
Banyak, seribuan lebih.
Dikit kali tuh, Dek.
Ade tahu abang berapa?
Ribu lebih, Dek.
Bye.
Nggak jadi deh.
Tersengajakannya daripada hari ini.
Diumumkan tentang daripada adanya terhilangnya daripada beliau.
Kepada Saudara Jono.
Daripada adanya dipersilahkan daripada berbicara.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sungguh sangat membingungkan.
Kita sudah cari ke mana-mana.
Tapi nggak ada.
Ini satu-satunya adalah.
Amirah diculik oleh Wewe Gombel.
amirah diculik oleh wewe gombel
Kita harus segera cari sebelum maghrib.
Karena kalau sesudah maghrib.
Wewe gombelnya susah dijinakkan.
Pak, udah pulang yuk.
Aduh, Pa, wewe gombel mana ada yang nyulik anak.
Mida, wewe gombel itu apa?
Setan yang suka nyulik anak kecil.
Namonyo urang bunian.
Silahkan kita ambil peralatan dapur.
Kita bebaskan Amirah dari Wewe Gombel.
Sampai jumpa.